Lapindo Brantas melakukan workover atau pencucian sumur pengeboran lama di kawasan Porong Sidoarjo untuk melakukan pengeboran gas ulang.
Sumur lama yang akan dilakukan pengeboran ulang ini adalah sumur Wunut 4 Porong yang telah berhenti beroperasi sejak tahun 2009.
Lapindo Brantas terus berupaya melakukan pengeboran gas di wilayah Sidoarjo. Lapindo sudah mempersiapkan dengan sebaik-baiknya.
Lapindo akhirnya melakukan pengeboran gas ulang di sumur lama yang terletak di kawasan Wunut Porong, Sidoarjo.
Hal ini dilakukan setelah pengeboran baru di wilayah Tanggulangin Sidoarjo gagal karena ditolak warga.
Sebagai tahap awal untuk pengeboran ulang di sumur lama ini, Lapindo melakukan proses workover atau pencucian sumur pada Senin siang.
Kegiatan ini dilakukan di sumur Wunut 4 Porong yang telah berhenti berproduksi tahun 2011 lalu.
Nah, ini yang sekarang kita coba workover, kita lakukan lagi, kita bersihkan semuanya.
Kita angkat semua dan harapannya kita bisa menghasilkan minimal 2 juta meter kaki kubik untuk di Wunut 4 ini untuk gasnya.
Bupati Sidoarjo yang hadir di lokasi pengeboran menyatakan, hingga kini belum ada perjanjian terkait bagi hasil.
Yang dilakukan pemerintah Kabupaten Sidoarjo dengan pemerintah pusat maupun Lapindo Brantas.
Belum tahu, belum tahu tadi ngomong.
Saya nggak mau perjanjian.
Disuruh, nanti dikit 10%, nanti kalau rugi, kalau nggak dapat apa-apa, 10% suruh bayar dari mana?
Ada tiga sumur di wilayah Porong, yaitu Wunut 19, 16, dan Wunut 4.
Namun hanya sumur Wunut 4 yang masih bisa mengeluarkan kandungan gas.
Sumur Wunut 19 hanya mengeluarkan minyak, sementara sumur Wunut 16 masih belum dilakukan workover.
Sumur Wunut 4 diperkirakan masih menyimpan 2 juta meter kaki kubik gas.